Petugas dari Kepolisian Daerah Sumatera Selatan mencegat dua truk Fuso pada Senin pagi 28 Agustus lalu di Kota Baturaja, Sumatera Selatan.
Sebelumnya, petugas mendapat informasi mengenai aktivitas pengiriman batu bara secara ilegal.
Setelah dilakukan pemeriksaan, dua truk itu berisi batu bara sebanyak masing-masing 25 ton.
Setelah dilakukan pemeriksaan, dua sopir truk tak bisa menunjukkan dokumen resmi mengenai muatan truknya.
Selanjutnya, dua sopir dan truk beserta muatannya dibawa ke Mapolda Sumatera Selatan.
Setelah dilakukan pemeriksaan, dua sopir truk ditetapkan sebagai tersangka.
Keduanya dijerat dengan pasal 161 Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2020 mengenai pertambangan mineral dan batu bara.
Di mana batubara ini akan diangkut.
Ke Bandung dan ke Cirebon.
Ke Bandung dan ke Cirebon.
Di mana salah satu tersangka ini sudah 10 kali melakukan pengangkutan batu bara ilegal ini.
Jadi kami sudah cek TKP, ke stockpile, kemudian ke lokasi tambang, itu tidak ada izinnya di situ.
Batu bara ini diambil dari stockpile batu bara yang berada di Tanjung Enim, Sumatera Selatan.
Selanjutnya, batu bara akan dibawa menuju Bandung dan Cirebon.
Dari pengakuan tersangka, dirinya sudah 10 kali diperintah melakukan pengiriman batu bara ke Pulau Jawa.
Uang jalan itu 5.650.000. 5 juta.

Saat ini petugas masih melakukan pendalaman terkait siapa pemilik lokasi atau stockpile batubara yang memberikan perintah pengiriman kepada kedua tersangka.
Benia Priadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.